Dan saya yakinkan bahwa di akhirat nanti itu sudah ada kaki sedang menunggu saya.
Di dunia juga di akhirat.
Baju kerja sudah rapi.
Kendaraan sudah menderu memanaskan diri.
Sudah saatnya bagi Pak Hikmat menjalani rutinitas sehari hari sebagai guru.
Hampir setiap hari, Muhammad Hikmat membelah jalanan menuju sekolah.
Di Kecamatan Batang, Kabupaten Batang, Jawa Tengah.
Namun Hikmat tidaklah sama dengan guru lain.
Ia adalah penyandang disabilitas yang mengajar di sekolah luar biasa negeri Batang.
Sejak lahir, ia tak memiliki kaki seperti orang kebanyakan.
Satu hal yang membuat Hikmat spesial.
Adalah kemampuannya bergerak menggunakan papan luncur.
dan menggunakan kaki yang terlalu besar
dan menggunakan kaki yang terlalu besar
seperti papan luncur atau skateboard
Hidup di lingkungan kampung yang mendukungnya di Sukabumi, Jawa Barat.
Ia tak pernah merasa berbeda.
Namun ketika harus bersekolah jauh dari rumah.
Hikmat remaja mulai diejek karena kondisi fisiknya.
Yang membawanya pada titik terendah dalam hidup.
anggapan dalaman tan distress pandemia

Manggil semua teman-teman.
Itu saya diikutin.
Di situlah itu saya bingung.
Ya kalau anak kecil itu diajak berantem nggak bisa ya. Diajak berantem nggak bisa, di apa.

ketika menggalakinya won dan tim sa alamat dua sudah terkumpul aside dari arena kueh destrua
Harga diri saya gitu.
Sejak saat itu, Hikmat baru tahu kalau kehamilan ibunya tak direncanakan.
Karena tak tahu sedang mengandung, Ibu Hikmat mengonsumsi pil kontrasepsi.
Ia baru tahu sedang hamil pada bulan kelima.
Inilah yang kemudian diduga kuat menjadi penyebab tertahannya pertumbuhan janin Hikmat.
Hikmat tak pernah menyalahkan almarhum ibunya atas kondisi ini.
Sebaliknya, almarhum ibunya, Uum Umaisi, adalah sumber kekuatan hidup Hikmat.
Saya kalau bahas ibu ya.
Kalau ada orang yang tanya resepnya seperti apa saya bisa seperti ini.
Kenapa saya bisa sekuat ini?
Itu kan ibu saya, orang tua saya.
Jadi ibu saya itu orang yang sangat luar biasa.
Pertama, dia bisa menerima saya.
Menerima keberadaan saya.
Menganggap saya itu anaknya.
Selalu mendukung apa yang saya inginkan.
Tidak membatasi saya sebagai manusia.
Saya mencoba ikhlas dengan keadaan seperti ini.
Yang satu, jika memang sudah waktunya orang tua saya meninggal.
Tolong ya Allah, tunda dulu kematiannya.
Tolong berikan mereka kesempatan untuk melihat saya bisa bekerja.
Bisa sekolah, bisa bekerja, bisa kuliah, bisa menikah, bisa punya anak.
seperti orang pak hikmat
seperti orang pak hikmat
Seperti orang.
Meski tak pernah menempuh pendidikan di SLB.
Mengajar di SLB bukanlah hal baru bagi Hikmat.
karena sudah dilakoninya sejak dua ribu dua belas
nah bantu lah
Sempat setahun tak mengajar.
Kerinduannya sebagai seorang guru terus muncul.
Berbekal ijazah pendidikan luar biasa dari Universitas Islam Nusantara Bandung.
Hikmat mencoba peruntungan sebagai pegawai negeri sipil pada 2008.
Dengan penempatan di Batang, Jawa Tengah.
Meski sempat terenyuh ketika melihat kondisi fisiknya saat pertama kali bertemu.
Kepala Sekolah SLBN Batang Sujarwo.
Akhirnya menemukan Hikmat sebagai sosok inspiratif.
Kemampuannya saya nilai bagus, luar biasa, bisa menginspirasi.
Dan juga keunggulan di bidang.
Musik yang sebelumnya kita tidak punya guru musik.
Otomatis ekstrakurikuler yang musik bisa jalan.
Kehadiran Hikmat di SLBN Batang mulai tahun 2019 adalah warna baru.
Kemampuan Hikmat bermain musik yang dipelajarinya secara otodidak.
Membuat suasana sekolah lebih hidup.
Pertama saya itu melihatnya kasihan.
Tapi setelah saya tahu beberapa hari terus.
Kok malah dia sama saya tuh kok malah.
Kelebihannya banyak di dia.
Dia itu apa namanya kalau jalan ya.
Orang ke sana sampai sana kan berapa menit?
Dia cuma berapa detik tok, just ke sana.
Piye? Ya kudu bisa, Bu.
Aku kan wongnya separuh.
Tapi kan pikiranku full, Bu.
Hikmat telah membuktikan bahwa meski punya kekurangan.
Ia juga punya kelebihan yang tak kalah dibanding orang lain.
Di tengah rundungan dan diskriminasi yang pernah dialaminya.
Nilai hidup apa yang kemudian Pak Hikmat bisa ambil?
Dari perjalanan kehidupan ini.
Dari semua rangkuman.
Saya punya satu, sebuah kata-kata yang mungkin bisa diserap.
Jika kita sudah
Jika kita sudah ikhlas menerima kehidupan atau menerima keadaan.
Allah akan menyiapkan 1000 kebahagiaan buat kita.
Saya akan tetap milih yang
Hikmat yang seperti ini.
Mungkin dia sempurna.
Nggak seperti Hikmat yang itu.
Satu. Terus setelah 7 lima. Li ma.
Di luar aktivitasnya sebagai guru.
Hikmat laiknya orang kebanyakan.
Dia tinggal di rumahnya di Desa Rowobelang,
Sekitar 2 km dari sekolah.
Assalamualaikum Mas Domai.
Hikmat tahu bahwa keluarga kecilnya.
Selalu menjadi tempat pulang membasuh letih bekerja.
Sejak menikah dengan Fatul Hikmah pada Juni 2012.
Mereka dikaruniai seorang anak bernama Muhammad Hikmal Gumilar.
Yang lahir setahun kemudian dalam kondisi fisik yang sempurna.
Yang saya ingat itu adalah ibu saya.
Tadi itu saya udah berekspektasi.
Anak saya digendong oleh orang yang saya cintai.
Sangat saya cintai dan sangat mencintai saya.
Anak saya diasuh.
Jadi tiap saya lihat Hikmal itu.
Karena pertama mungkin kematiannya itu nggak jauh ya.
seolah olah seperti ada pengantin
Ada pengganti gitu.
Jadi kalau seandainya ibu tidak meninggal,
Pasti saya akan ajak ke sini untuk sama-sama.
Barengan sama Hikmal, sama saya.
Pertemuan Hikmat dan Hikmah terbilang unik.
Karena berawal dari sebuah aplikasi perjodohan.
Hikmah awalnya tak tahu kalau suaminya penyandang disabilitas.
Namun sejak pertama kali bertemu,
Mahasiswi tingkat akhir sebuah universitas swasta di Batang ini.
Justru lebih ingin mengetahui kehidupan calon suaminya.
Meski sempat ditentang keluarga.
Ya, dengan keterbatasan fisik suami saya.
Dia mampu membuat saya bahagia.
Pokoknya yang saya rasakan itu.
Nggak pernah ada masalah, Pak.
Nanti seperti inilah.
Nanti anaknya seperti inilah.
Nanti gimana seperti ini lah.
Semuanya lancar, alhamdulillah.
saya rasakan semuanya
Rasakan semuanya.
Keyakinan, keikhlasan, serta restu orang tua.
Membuat Hikmah yakin bahwa sang suami adalah cinta matinya.
Saya akan tetap memilih yang hikmat yang seperti ini.
Karena saya mikirnya kalau mungkin dia sempurna.
Nggak seperti Hikmat yang itu.
Aku lebih senang Hikmat yang apa adanya seperti ini.
Keluarga kecil ini tempat saya pulang.
Tempat saya curhat.
Tempat saya untuk menumpahkan rasa lelah.
Dan obat buat nge-up semangat saya.
Keluarga kecil ini seperti yang tertulis.
Dan mungkin nanti ada hik-hik lainnya.
Ya, bagi saya ini segalanya lah buat saya.
Karena setelah saya belajar hidup,
Ternyata hidup itu bukan untuk saya.
Ternyata untuk orang lain.
Tinggal hanya kerinduan.
Anakmu sekarang banyak.
Setelah kematian ibunya.
Ayah Hikmat di Sukabumi adalah satu-satunya orang tua kandung yang dia miliki.
Komunikasi dijalin sebaik mungkin.
Meski jarak memisahkan mereka.
Bagi Hikmat, ayahnya Rahmat Ali adalah panutan hidup.
Meskipun banyak orang yang bilang.
Ya, jangan disusuin lah biar mati.
Karena kasihan hidup juga ada yang seperti itu.
ini kasihan kalau kita tidak bisa hidup

Tapi ayah saya tetap.
Ini anugerah dari Allah, ini hikmat dari Allah.
Jadi makanya saya dikasih Muhammad Hikmat.
Meski hidup tanpa kaki.
Hikmat dikelilingi orang orang yang sangat cinta dan bangga atas dirinya.
Namun ia masih ingin bergerak dan berbuat lebih banyak.
Di atas segala keterbatasan skateboardnya.
Saya berkeyakinan bahwa Allah.
Menjadikan saya seperti ini itu.
Itu ada maksud dan tujuan tertentu.
Dan saya yakinkan bahwa di akhirat nanti itu.
Sudah ada kaki sedang menunggu saya.
Kursi roda.
Manfaat. Saya pernah.
Mencoba kaki palsu itu bantuan juga.
Dan rasanya itu bukan membantu untuk mobilitas.
Tapi lebih ke passion, penampilan.
Penampilan yang terlihat gagah gitu, tinggi dan nggak di bawah gitu.
Ketika berseluncur, skateboard dan sarung tangan kulit ini.
Tidak boleh absen dari hikmat.
Namun saking sering dipakai,
Perlengkapan ini harus ganti berkali kali akibat rusak.
Sejak mengajar mulai tahun 2012.
Sudah 15 skateboard dihabiskan.
Sarung tangan pun harus berganti-ganti.
Maksimal 3 bulan sekali.
Dan sering kali kebutuhan ini diambil dari koceknya sendiri.
Di tengah keterbatasan gaji profesi guru.
Tim berbuat baik menemani Hikmat.
Membersihkan skateboard lama di rumah.
Yang mulai usang dan hanya digunakannya sebagai cadangan saja.
Kalau boleh buka dapur.
Itu sebenarnya kalau beli skateboard ini ganggu cash flow.
Bulanan enggak ini sebenarnya.
Ini kan gaji guru mungkin terbatas.
Tapi ini harus nanggung sendiri.
Sarung tangan dan sebagainya.
Untuk beli skateboard sarung tangan itu.
Ya paling kalau ada ya sampingan-sampingan.
Kayak aku jual jasa cetak kartu.
Gitu kan. Terus kadang-kadang ngelatih musik.
Tapi karena semenjak pandemi, ya sepi, Om.
Nah, itu ya menjadi kebutuhan yang ekstra yang memang rutin.
Hikmat bersyukur dengan skateboard yang dimilikinya saat ini.
Namun bila ada tangan-tangan baik yang menjangkaunya.
Hikmat berharap sebuah skateboard yang lebih bisa berumur panjang.
Kalau misalkan ada.
Yang menawarkan bantuan.
Pertama, itu sama saja membelikan.
Saya kaki palsu, memberikan saya kaki palsu.
Yang memang sangat bermanfaat untuk saya.
Apalagi skateboardnya yang memang pro ya.
Itu mungkin 5 tahun bahkan 10 tahun ke depan, Mas.
Papannya itu masih bisa saya pakai.
Hikmat yakin bila skateboard yang dimilikinya pas dengan kebutuhannya.
Maka akan lebih banyak aktivitas, manfaat.
Dan kebaikan yang bisa ia tebarkan kembali ke lebih banyak orang.
Kalau misalnya ya punya skateboard yang seperti yang diharapkan.
Yang lebarnya cukup.
Kemudian yang terbuat dari bahan yang lebih baik.
Fiber misalnya, kemudian punya sarung tangan yang lebih baik juga.
Apakah kemudian jadi lebih banyak pekerjaan yang bisa dilakukan oleh Pak Irman?
Iya, jelas sangat membantu, sangat menunjang.
Contoh dalam mobilitas di sekolah kan aku mobilitas itu cukup tinggi ya.
Ke ruang guru, ke ruangan kelas, terus ke musola.
Kadang ke ruang rapat, ke ruang musik.
Itu kan jalanannya itu ya istilahnya bukan indoor ya, outdoor.
Jadi kalau nggak pakai skateboard ya kotor.
Dan terus jalan itu ada yang naik kan, ada yang naik, ada yang turun.
Itu otomatis kalau pakai skateboard yang emang lebih pro,
Itu akan lebih mempermudah mobilitas.
Tak dikaruniai kaki sejak lahir.
Memang sempat membuat Hikmat mempertanyakan rencana Tuhan atas dirinya.
Namun Hikmat kini tahu.
Semua rencana Tuhan untuknya di dunia punya maksud sendiri.
Bahkan kini, Muhammad Hikmat yakin.
Rencana Tuhan akan jauh lebih baik lagi nanti.
Mungkin jika saya dikasih normal atau tiba-tiba normal.
Mungkin bukan Hikmat yang sekarang yang tumbuh.
Entah hikmat yang seperti apa, wallahu alam.
Yang jelas saya berkeyakinan bahwa Allah memberi saya menjadikan saya seperti ini itu.
Itu ada maksud dan tujuan tertentu.
Yang saya harapkan sih dan saya yakinkan bahwa di akhirat nanti itu.
Sudah ada kaki sedang menunggu saya.
Kini, apa pun yang terjadi.
Hikmat akan tetap terus menggelinding di atas skateboard untuk menebar kebaikan.
Namun, bila ada yang berbuat baik untuk membantu.
Laju gerak skateboardnya akan sekencang manfaat lebih besar yang akan ia tebarkan.